Seorang nenek berusia 107 tahun menunaikan ibadah haji setelah menunggu 4 tahun.
Nenek empat cucu asal Jombang ini menjadi calon haji tertua di embarkasi Asrama Haji Sukolilo, Surabaya, Jawa Timur.
Dengan kursi roda menyusuri selasar Asrama Haji Sukolilo Surabaya, Nenek Sumiati berucap syukur berulang kali.
Di usianya yang telah 107 tahun, ia masih diberikan kesempatan untuk dapat menunaikan rukun Islam kelima.
Sumiati menjadi calon haji tertua di embarkasi Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Keinginan untuk bisa pergi haji telah lama diimpikan nenek asal Dusun Bakalan, Desa Pulorejo, Kecamatan Ngoro, Kabupaten Jombang ini.
Setelah menunggu selama 4 tahun melalui program percepatan usia lanjut,
Nenek empat cucu ini akan diterbangkan bersama 449 calon haji lainnya menuju Bandara Internasional Jeddah.
Sumiati sempat mengalami sakit menjelang keberangkatannya menuju embarkasi Surabaya.
dan harus menjalani perawatan selama empat tahun
Hari di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Jombang.
Karena sakit anemia, sakit di paru-paru, dan jantung.
Tapi kondisinya kini sudah membaik dan diizinkan berangkat.
Ini persiapannya, Mbak, sudah sehat fisik, siap fisik ya.
Berangkat haji sudah lama, berapa lama menunggu, Mbah? 2 tahun.
Sumiati berangkat didampingi anaknya yang bernama.
Bersama jemaah calon haji yang tergabung dalam kelompok terbang 57.
Sumiati telah berangkat ke Tanah Suci pada Rabu lalu.